Masih dari KPK, pimpinan KPK menyambut baik rencana kepulangan penyidik Novel Baswedan dari Singapura.
Pimpinan KPK berharap Novel dapat kembali bekerja untuk mengungkap kasus-kasus korupsi.
Soal posisi Novel di KPK, pimpinan KPK belum bisa memutuskan.
Sampai rapat pimpinan digelar untuk membahas status penyidik KPK tersebut.
Ya, Novel pulang tentunya kalau dia bisa kerja itu keren, ya enggak?
Iya dong, dia sehat lagi, mudah-mudahan kemudian kita bisa menciptakan kinerja baik.
Nah, kemudian prosesnya nanti kita lihat, ini karena memang mengumpulkan bukti.
Dari Polri kan tetap laporan ke kita prosesnya seperti apa ya.
Baik, untuk mengetahui perkembangan informasi dari KPK,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Fani Imaniar.
Selamat malam Fani, apa agenda KPK dalam menerima kedatangan penyidik senior KPK Novel Baswedan?
Yang kabarnya besok akan tiba ke tanah air.
Ya, selamat malam Indra, betul sekali.
Dan mungkin kalau misalnya Anda.
Besok bisa meluangkan waktu, Anda juga bisa ikut menyambut kedatangan salah satu penyidik senior.
Dari Komisi Anti Rasuah yang juga bisa kita kategorikan sebagai salah satu penyidik tertangguh milik KPK.
Yakni Novel Baswedan yang dijadwalkan akan bertolak ke Gedung Merah Putih KPK atau tiba di Jakarta.
Tepatnya atau sekitar dijadwalkan pukul 13 waktu Indonesia Barat siang hari besok.
Kamis 22 Februari 2018, Indra.
Dan rencananya penyidik KPK.
Bersama dengan seluruh pegawai dan beberapa dari penyidik Komisi Antirasuah sendiri.
Akan menyambut kedatangan dari Novel Baswedan.
Dan tadi juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan memang masih belum mendapatkan keterangan resmi.
Terkait dengan flight apa atau maskapai apa yang digunakan oleh Novel Baswedan bersama dengan timnya.
Untuk datang tiba di Jakarta, kemudian tiba di terminal apa dan jam berapa tepatnya ia akan tiba di Gedung Merah Putih KPK.
Untuk disambut oleh segenap.
Pegawai dan juga.
Petinggi dari Komisi Anti Rasuah tersebut, Indra.
Dan tadi Febri juga menyebutkan kondisi terakhir dari Novel Baswedan yang saat ini masih berada di Singapura.
Masih berada dalam ruang perawatan intensif rumah sakit di Singapura.
Namun pasca perawatan yang sudah diterimanya selama 10 bulan terakhir ini, kondisi Novel bisa dikatakan cukup.
Atau mengalami perkembangan yang cukup signifikan.
Mata kanannya sudah bisa melihat, Indra, walaupun masih dibantu dengan lensa.
Dan mata kirinya sampai dengan saat ini memang masih belum bisa melihat dikarenakan masih harus mendapatkan sebuah operasi tahap kedua.
Dan rencananya jika operasi ini nantinya akan berhasil menerima transplantasi atau juga.
Pembenaran dari selaput di mata kirinya yang memang sampai dengan saat ini.
Bisa dikatakan cukup rusak dengan cukup parah akibat penyerangan yang diterima oleh Novel Baswedan.
Yakni berupa penyiraman air keras ke wajah Novel Baswedan beberapa tempo yang lalu.

Hasil yang diharapkan akibat atau hasil yang diharapkan dari operasi terhadap Novel Baswedan ini.
Membuat atau juga diharapkan bisa membuat Novel Baswedan sedikit lebih sehat dan juga ini membantu proses penyidikan terhadap siapa.
Di balik dalang penyerangan Novel Baswedan yang sampai dengan saat ini kita tahu memang belum terbuka baik mastermind maupun juga siapa.
Penyerangan.
Yang terjadi tersebut.
Atau mengakibatkan kerusakan yang cukup permanen di wajah dan juga indera penglihatan Novel Baswedan tersebut, Indra.
Walaupun kita juga tahu dari Menko Polhukam Wiranto sendiri menyebutkan untuk tim gabungan pencari fakta terhadap kasus Novel Baswedan ini.
Tidak perlu dibentuk atau tidak perlu dilaksanakan karena masih menitik beratkan proses penyidikannya di tangan kepolisian.
dan kpk sendiri juga mengatakan masih bekerjasama dengan kepolisian untuk menyelidiki kasus ini lebih jauh
Juga mengatakan masih bekerja sama dengan kepolisian untuk menyelidiki kasus ini lebih dalam.
Dan kita harapkan saja kepulangan Novel Baswedan ini membantu mempercepat proses penyelidikan tersebut untuk membuka tabir ini. Indra.